Kita beralih ke informasi lainnya.
Melakukan aksi long march keliling kota sejauh 10 km.
Aksi ini digelar untuk menuntut DPC P3 Situbondo.
Agar segera mengembalikan uang pendaftaran Pilkada 2019.
Sebesar 875 juta rupiah sesuai amar putusan Mahkamah Agung.
Beginilah aksi Supriyono.
Kuasa hukum mantan Bupati Situbondo era 2000.
Dengan membawa poster,
Ia menggelar orasi tunggal keliling kota sejauh 10 km.
Dari alun-alun menuju kantor DPRD Situbondo.
Sesampainya di gedung DPRD,
Ia berorasi menuntut hak uang yang digunakan mantan bupati.
Oleh partai untuk segera dikembalikan.
Oleh karenanya seharusnya DPC P3 Situbondo harus taat hukum, harus patuh hukum.
Terkait dengan apa yang sudah menjadi keputusan Majelis Hakim Agung.
Aksi sempat memanas saat Supriyono memaksa masuk ke dalam ruangan ketua DPRD.
Hingga harus terlibat keributan dengan petugas keamanan.
Namun ketegangan mereda setelah surat somasinya diterima.
Aksi tunggalnya ini mendesak agar DPC P3 Situbondo.
Segera memenuhi amar putusan Mahkamah Agung.
Untuk mengembalikan uang pendaftaran.
Mantan Bupati Suroso sebesar Rp875 juta.
Tuntutannya ya hanya segera mengembalikan.
Uang yang dibayar oleh Pak Suroso sebagai biaya pada saat itu.
Dari saat pendaftaran sampai ke pelaksanaan.
Pada saat pemilu kada 2019.
Dan beliau adalah salah satu calon.
Ternyata berdasarkan fakta yang ada.
Bahwa Pak Suroso telah didiskualifikasi karena alasan kesehatan.
Kasus ini muncul setelah mantan Bupati Suroso.
Mengajukan gugatan ke pengadilan.
Karena ia didiskualifikasi KPU.
Sebagai peserta pilihan Bupati 2019.
Putusan Mahkamah Agung akhirnya memutuskan.
Agar DPC P3 mengembalikan uang itu.
Namun hingga 4 tahun berlalu, uang tersebut belum diserahkan. Zainal Ali.